Ada kasus terorisme Abu Bakar Ba'asyir yang dikabarkan Jumat ini akan dipindahkan ke rumah tahanan Gunung Sindur, Bogor, Jawa Barat.
Dan dari LP Pasir Putih Nusa Kambangan ke Cilacap.
Hal ini mengingat kondisi kesehatan pendiri Jemaah Ansharut Tauhid ini dikabarkan memburuk.
Di Lapas Gunung Sindur sudah ada Roni Satria. Selamat pagi, Roni.
Konfirmasi yang Anda dapatkan di sana, apakah benar hari ini Abu Bakar Ba'asyir dipindahkan dari Cilacap ke Bogor?
Anissa dan Hanum, tadi saya sempat menghubungi Direktur Jenderal Pemasyarakatan Iwayan Dusak.
Dan menyatakan bahwa belum ada informasi terkait apakah hari ini akan dilakukan pemindahan dari Abu Bakar Ba'asyir.
Yang dari Nusa Kambangan menuju ke Lapas Gunung Sindur ini.
Sempat saya juga menghubungi Irfan Idris selaku jurubicara BNPT yang menyatakan hal yang sama.
Bahwa tidak ada kepastian kapan akan lakukan rencana pemindahan ini.
Nah, tadi saya sempat bertemu dengan
Kepala Lapas di Gunung Sindur ini yaitu Gumilar Budirahayu.
Menyatakan bahwa mereka telah diberikan informasi dari Kepala Divisi Lapas Jawa Barat.
Untuk melakukan persiapan di dalam ruangan isolasi yang untuk nantinya akan didiami oleh Abu Bakar Ba'asyir.
Namun masih mereka akan menunggu instruksi kapan akan dilakukan pemindahan tersebut.
Karena tidak ada informasi terkait kapan akan dilakukan pemindahan Abu Bakar Ba'asyir.
Nah, informasi-informasi yang beredar ini memang.
Cukup membuat bisa dikatakan simpang siur karena masih ada informasi.
Karena tidak ada dari pihak yang berwenang untuk menyatakan kapan pastinya.
Ada informasi yang juga menyatakan bahwa akan dilakukan pemindahan pada tanggal 18 April yang ini.
Berarti ada hari Senin mendatang.
Namun juga ada yang sudah menyatakan dilakukan pada hari ini.
Nah, kondisi-kondisi mengapa pemindahan ini dilakukan pun juga disebabkan.
Karena adanya kondisi Abu Bakar Ba'asyir yang saat ini memburuk kesehatannya.
Dalam kondisi yang tidak baik lagi ya karena sudah.
Usia yang sudah.
Lanjut, termasuk juga mempertimbangkan bahwa.
Lapas Gunung Sindur ini merupakan lapas yang super maximum capacity.
Super maximum security, di mana ada 1.300 kapasitas tahanan.
Dan pengamanannya pun juga bisa saya katakan sangat ketat.
Ada tiga lapis pengamanan, mulai dari pengamanan dari pihak Kementerian Hukum dan HAM.
Kemudian Badan Narkotika Nasional dan.
Kemudian dari Polri.
Nah, mengapa Badan Narkotika Nasional di sini?
Karena mereka ini sebenarnya adalah lapas yang khusus untuk bandar narkotika kelas kakap.
Dan umumnya mereka nanti akan ada sekitar 30 bandar narkoba yang ada di sini.
Nah, inilah yang menjadi wacana yang masih simpang siur karena Abu Bakar Ba'asyir sendiri.
Merupakan kasus terpidana terorisme yang juga direncanakan akan dipindahkan ke sini, Anissa dan Hanum.
Baik, Roni, sebenarnya kan pemindahan Ba'asyir ini bukan kali pertama ya.
Tahun 2012 dia sudah pernah dipindahkan juga dari Rutan Bareskrim Polri ke Nusa Kambangan ini.
Tapi dulu itu dibilang pernah dadakan rasanya.
Bagaimana untuk saat ini, apakah juga sudah ada persiapan yang lebih lengkap?
Dan dengan transportasinya itu seperti apa? Apakah sudah ada informasi dari sana sendiri?
Ya, kalau kita perhatikan dari kondisi di pagi hari ini, dari sejak pagi tadi saya berada di sini.
Kita belum melihat adanya pengamanan berarti ataupun ada sejumlah personil yang disiagakan.
Biasanya kalau kita perhatikan, Anda juga melihat sendiri di kondisi-kondisi.
Pemindahan-pemindahan yang dilakukan sebelumnya juga adanya tentunya pengamanan yang cukup ketat.
Bahkan ketika sidang PK saja ada kurang lebih 1.500 personil yang disiagakan.
Dan termasuk juga kendaraan barakuda dan juga water cannon.
Nah, kondisi ini tidak sama sekali tidak terlihat di sini.
Nah, ini tadi direncanakan siang nanti Kepala Divisi Lapas Jawa Barat akan hadir menuju ke Lapas Gunung Sindur ini.
Untuk melakukan pengecekan, apakah pengecekan ini juga tidak diberikan informasi.
Karena dari Kalapas Gunung Sindur sendiri.
Menolak untuk diwawancara oleh wartawan dan juga nantinya dia juga akan mengatakan.
Kita akan menunggu instruksi-instruksi selanjutnya seperti apa.
Nah, instruksi inilah yang akan kita nantikan, kita akan pantau lagi Anissa dan Hanum seperti apa.
Apakah benar ini akan menjadi tempat yang akan dihuni oleh Abu Bakar Ba'asyir?
Dari pemindahannya Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah.
Anissa dan Hanum.
Baik, Roni, bila dikatakan tentang alasan pemindahan Abu Bakar Ba'asyir seperti yang tadi Roni sebutkan bahwa
Karena alasan kesehatan.
Namun kemarin juga sempat disebutkan bahwa anak dan keluarga dari Ba'asyir sempat datang berkunjung ke sana.
Dan ini tambah meyakinkan bahwa informasi ini benar adanya.
Apa benar dari faktor kesehatan Ba'asyir sendiri?
Ya, selain juga dari pihak keluarga yang sudah mengunjungi di Nusa Kambangan.
Juga dari pihak Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT juga telah hadir bertemu langsung.
Nah, dari keterangan tim kuasa hukum Abu Bakar.
Ba'asyir Ahmad Midan sendiri mengaku tidak mengetahui adanya rencana pemindahan ini.
Nah, tadi malam saya sempat menghubungi Ahmad Midan secara langsung dan mengatakan bahwa hari ini tidak ada pemindahan.
Bahkan dia tidak mengetahui tentang adanya upaya pemindahan tersebut.
Dan ia hanya mengatakan adanya pertemuan, membenarkan adanya pertemuan dengan pihak BNPT yang dilakukan di Nusa Kambangan.
Bersama dengan Abu Bakar Ba'asyir.
Namun pembicaraan apa yang dilakukan selama pertemuan tersebut.
Ia juga tidak mengetahui hal tersebut.
Anissa dan Hanum.
Baik, Roni Satria, berarti Nisa memang belum ada konfirmasi langsung dari pihak lapas di sana juga bahwa pemindahan ini benar akan dilakukan.
Roni Satria, terima kasih melaporkan langsung dari Bogor, Jawa Barat.